Ketua Asosiasi Pengusaha Indonesia atau APindo menolak kebijakan pemerintah terkait iuran tabungan perumahan rakyat atau TAPERA sebesar 3%.
Ia menyebut Apindo tegas menolak program tersebut sejak Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2016 tentang Perumahan Rakyat diberlakukan.
Pengamat kebijakan publik Agus Pambagio menyebut pemerintah harus bisa menjelaskan secara detail peraturan kementerian dan instansi.
Terkait tabungan perumahan rakyat atau Tapera ini.
Karena Agus menilai masyarakat Indonesia masih belum mengetahui seperti apa aturan dan manfaat Tapera.